Mas Randy ya mau sama perempuan lain.
Gak kenapa-kenapa kok, Bu.
Kamu jangan.
Redaksi Majalah Modepolitan.
Halo, selamat sore Bu Soraya.
Ini saya Jennifer dari majalah City Style.
Maaf mengganggu di hari libur, Bu.
Wow, udah lama banget ya kita nggak saling kontekan.
Iya, jadi ada yang mau saya tanyakan, Bu.
Apa di majalah Modepolitan itu pernah menampilkan Ricky Alexander dan Elsa Anindita sebagai model cover majalahnya sekitar 4 sampai 5 tahun yang lalu?
Wah, kalau soal itu saya kurang tahu, Bu.
karena saya baru saja mencari penulisnya bu
3 tahun terakhir ini menjadi pimpinan redaksi Modepolitan.
Tapi nanti saya coba cari tahu deh, Bu.
Oke, boleh Bu, dicek dulu.
Nanti kalau misal ada, saya boleh minta tolong Bu Soraya untuk kontak saya lagi.
Baik, Bu, nanti saya coba cari tahu ke staff saya.
Terima kasih banyak ya, Bu Soraya.
Semoga kali ini ada jalan terang.
Saya sama Randy.
Bisa nemuin majalah yang dicari-cari itu.
Gimana nasib gue setelah ini?
Mama bahkan udah gak peduli.
gimana nanti dia bisa berkata kata seperti itu
Nino pasti marah banget sama gue.
Dia pasti akan ceraiin gue.
Mau
aku akan menang bu
Bu.
aku akan menang bu
aku akan menang bu
Aku
kami akan mendorong kamu
ke arah mana bu
Gue gak tahu mau ke mana.
Kalau pulang ke rumah.
Terus Nino dapat kabar soal Reina gimana?
Gue pasti bisa ribut besar.
Jadinya mau ke mana, Bu?
Nanti saya kasih tahu ya.
Al, Andin, Reina, semua sedang ke rumah sakit.
Makan malam sendiri.
Sama saya. Kamu kenapa?
Lihat tuh, mata kamu merah.
Tadi pas Kiki belanja.
Mas Randy berduaan.
Sama cewek cantik.
Randy selingkuh dari kamu.
Saya pikir tuh Randy.
Yang setia sama pasangannya.
Bu Rosa kan taunya.
Kiki sama Mas Randy pacaran.
Kamu mau saya bicara sama Randy?
jangan bu nggak usah
Nggak usah. Nggak usah, Bu.
Kamu sudah putus?
Nggak pernah jadian, Bu.
Kita cuma pura-pura pacaran.
Udah malam lagi, Pa.
Mama tuh khawatir ada apa-apa.
Mama nggak usah khawatir ya.
Sekarang Mama telepon aja Nino.
Tanyain dia ada di mana.
Iya, papa bener juga.
Minumannya, Pak.
Ini udah boleh saya angkat, Pak?
Diangkat, Pak.
Ini nih yang suka bikin khawatir mama nih kayak begini.
Ya, nanti pasti dibajak.
jangan dibaca ya pak
Elsa juga belum pulang.
Elsa belum pulang.